Antrean kendaraan terpantau mengular di dermaga eksekutif Pelabuhan Merak, Cilegon, Banten pada Minggu siang.
Hingga Minggu siang, antrean kendaraan pemudik masih memenuhi area dermaga eksekutif untuk mengantre memasuki kapal.
Antrean yang sebelumnya hanya terjadi di dalam area pelabuhan, kini sudah mengular hingga area gerbang pintu masuk dermaga eksekutif.
PT ASDP juga mengantisipasi kepadatan kendaraan pemudik dengan menerapkan sistem penundaan melalui penyediaan beberapa titik penyangga.
Untuk mengetahui pantauan jalur mudik di kawasan Tol Layang MBZ dan di Pelabuhan Merak, kita sudah memiliki dua jurnalis Kompas TV.
Di tol layang MBZ ada jurnalis Kompas TV Gracia Adur.
Dan di Pelabuhan Merak ada jurnalis Kompas TV Valentina Sito.
Kita akan ke Gracia terlebih dahulu di tol layang MBZ.
Gracia, selamat siang. Bagaimana untuk kondisi arus lalu lintas di tol layang MBZ? Apakah mulai ramai di siang hari ini?
Kondisi arus lalu lintas di kilometer 48 ramai lancar.
Kecepatan pengemudi ini rata-rata 50 hingga 60 km per jam.
Dan situasi ini tidak jauh berbeda dengan 3 jam sebelum atau setelah sahur.
Di mana situasi untuk di kilometer
48 kondusif, hanya terjadi kemacetan di beberapa titik.
Salah satunya adalah di kilometer 36 atau kilometer 37 karena di situ baru dibuka kontraflow.
Sehingga banyak kendaraan yang sudah mulai bergerak ke jalur sebelah kanan, yaitu ke jalur kontraflow.
Sehingga di situ terjadi adanya sedikit kemacetan dan juga kepadatan.
Tapi itu mudah ataupun cepat terurai.
Sehingga kontraflow yang sudah dilakukan secara ataupun dilakukan lebih awal di hari Jumat tanggal 5 April lalu.
Ini membuat arus lalu lintas di Tol Layang MBZ tepatnya di kilometer 48 sangat kondusif, ramai lancar, kecepatan 50 hingga 60 km per jam.
Nah, kalau misalkan di tol layang MBZ ini terjadi kendaraan mogok, biasanya Jasa Marga ini sudah cepat melakukan antisipasi atau langkah.
Ada terjadi kendaraan mogok di tol layang MBZ.
Ini PT Jasa Marga dan juga kepolisian langsung menutup kawasan tol layang MBZ selama 20 menit.
Ini tujuannya agar tidak terjadi adanya kemacetan.
Jadi kendaraan dialihkan ke jalur bawah di bawah tol layang MBZ, tepatnya di kilometer 37 sampai ke gerbang tol Cikatama.
Tapi hari ini situasinya kondusif.
Juga saya melihat tidak terlihat adanya beberapa.
Kendaraan yang sudah mulai parkir di bahu jalan ini sudah tidak ada.
Di hari kelima ini pengendara sudah mulai tertib dan disiplin dalam melakukan perjalanan arus mudik menuju ke Jawa Timur dan juga ke Jawa Tengah, Sisko.
Baik, jadi pantauannya masih terpantau kondusif seperti itu dan ada sejumlah langkah situasional yang dilakukan.
Mulai dari pemberlakuan kontraflow dan juga nantinya kalau ketika ada kendaraan-kendaraan mengenai kendala akan dibantu oleh pihak Jasa Marga.
Dan kita akan bergeser ke Pelabuhan Merak Cilegon Banten.
Valen, bisa diceritakan bagaimana untuk kondisi atau pantauan di sana?
Apakah masih ramai seperti malam tadi, Valen, untuk di sana?
Masih ramai seperti dengan yang Anda katakan, Francisco dan juga saudara.
Kalau melihat antrian dari para pemudik yang menggunakan mobil di pelabuhan ataupun di dermaga eksekutif di Pelabuhan Merak, Banten ini.
Saya akan tunjukkan secara real time melalui visual udara yang dilakukan oleh kamera person kami.
Nah, terlihat antrian di area pelabuhan eksekutif ini saja memanjang hingga 700 meter.
Ini berbeda jika dibandingkan dengan hari-hari sebelumnya yang hanya sekitar 400 hingga 500 meter saja dalam posisi antrian untuk kemudian menunjukkan tiket.
Yang sekaligus menjadi tanda check-in mereka untuk bisa memasuki dermaga untuk kemudian mengantri masuk ke dalam kapal.
melihat dari mana data yang juga sudah dirilis oleh pihak pengelola pelabuhan
Data yang juga sudah dirilis oleh pihak pengelola pelabuhan.
3 hari menuju hari raya Lebaran.
Hingga hari ini sudah ada 150 ribu penumpang pejalan kaki yang kemudian naik ke kapal dengan rincian 44 kapal yang disediakan dan 134 trip yang diberlakukan.
angka ini naik hampir empat puluh jika dibandingkan dengan satu hari sebelumnya yang biasanya pemudik ini memenuhi area pelabuhan
Jika dibandingkan dengan satu hari sebelumnya yang biasanya pemudik ini memenuhi area pelabuhan.
Ini hanya di angka 120 ribuan saja.
Kemudian kalau kendaraan ini juga naik angkanya secara signifikan.
Kalau biasanya kita melihat perharinya hanya ada 9.000 mobil yang melewati Pelabuhan Merak ini.
Tapi kemarin di 3 hari jelang Lebaran.
Angkanya sudah naik, ada 18.000 mobil termasuk juga bus angkutan penumpang yang meninggalkan Pulau Jawa untuk menuju ke Sumatera.
Yang menarik adalah tadi kami sempat wawancara beberapa pemudik, Sisko dan juga
Memang sebelumnya PT ASDP ini bilang kalau tiket penumpang, tiket pemudik ini habis sejak tanggal 6 sampai tanggal 8 Februari.
Tapi kemudian baru bisa dipesan di satu hari setelahnya.
Nah, tadi para pemudik yang tentu ini juga berdampak pada kemacetan dan volume kendaraan yang antri.
Ada saja pemudik yang sebenarnya memiliki tiket untuk tanggal 9.
April sudah mulai mengantri di pelabuhan.
Ini kemudian yang juga menjadi catatan bagaimana kemudian nanti petugas daripada pelabuhan sendiri.
Untuk kemudian mengelola untuk para pemudik, karakter pemudik yang seperti ini.
Apakah mereka memang harus diputar balik untuk pulang ke daerahnya?
Atau mereka memang harus diwajibkan menunggu sesuai dengan jadwal keberangkatan yakni 9 April.
Tentu kalau misalnya memang harus menunggu, berarti ini juga mengurangi space.
Daripada pemudik yang kemudian menunggu di ruang tunggu.
Nah, tips yang bisa saya berikan kepada para pemudik yang mungkin sedang melakukan perjalanan.
Ini memang situasi saat ini tidak tertebak begitu, artinya kemacetan panjang ini juga masih akan terjadi.
Bahkan mungkin hingga esok hari tanggal 8 April 2022.
Siapkan amunisi, siapkan logistik makanan begitu ya, utamanya bagi Anda yang mungkin juga tidak berpuasa.
Makan begitu di antrian, tapi bagi Anda yang berpuasa ini biasanya di titik-titik kemacetan.
Ataupun di titik-titik rest area itu ada pos layanan kesehatan.
Mungkin Anda juga bisa cek kesehatan sembari meregangkan tubuh Anda supaya tidak lelah dalam berkendara.
Utamanya jika Anda adalah sang supir begitu ya istilahnya, yang menjadi pimpinan dalam pasukan Anda.
Dalam perjalanan mudik supaya nantinya mudik ini tetap nyaman, tetap asik, sehingga nanti ketika
Sudah sampai di tujuan, Anda tetap dalam kondisi prima.
Ya, tentunya ini akan jadi PR bagi pihak pengelola, bagi pemudik yang baru bisa berjalan ataupun juga akan diberangkatkan pada tanggal 9.
Nah, ini untuk masalah pengelolaan dan juga solusi-solusi alternatifnya, kita kan juga akan menunggu dari pihak pemerintah.
Nah, apakah akan ada kedatangan Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi di sana?
Rencananya akan kapan, Valen?
Iya, Francisco, berdasarkan informasi yang beredar di rekan-rekan
Media, termasuk yang sudah terkonfirm oleh pihak pengelola PT ASDP, memang nanti rencananya Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi ini akan sidak.
Ataupun akan memeriksa seperti apa pantauan, seperti apa juga arus lalu lintas baik itu di pelabuhan ataupun di jalanan menuju pelabuhan.
Seperti kita ketahui bahwa kemarin itu kemacetan terjadi panjang, kalau ekornya saja berada di kilometer 90.
Berarti sepanjang jalan tol Merak yang ada 13 km.
Kemudian kalau dari gerbang tol Merak untuk menuju ke pelabuhan saja membutuhkan jarak 5 km, berarti kemacetan itu sendiri terjadi dalam jarak 19 km.
Ini mungkin menjadi hal yang patut jadi catatan.
Apalagi juga pihak ASDP termasuk juga Ditlantas Kota Banten begitu ya.
Memang memprediksi bahwa menjadi puncak arus mudik ini jika dibandingkan dengan tahun lalu jumlahnya ini meningkat secara signifikan.
Meningkat hampir 68%.
Kalau tahun lalu jumlah pemudik yang melewati Selat Sunda meninggalkan Pulau Jawa lewat jalur Merak Bakauheni ini ada di angka 18.000.
Untuk tahun ini pemudik bahkan mencapai angka 29 ribu.
Ini tertinggi jika dibandingkan dengan tahun lalu.
Tentu yang nanti kami tanyakan kepada Menteri Perhubungan selaku juga pihak-pihak yang menjadi satuan tugas pengamanan dalam rangka arus mudik Lebaran 2024 ini adalah.
Apakah ada skenario yang ditambahkan, skenario pengaturan lalu lintas yang kemudian perlu ditambah supaya mengurai kemacetan.
Dan kemudian apa yang menjadi evaluasi serta yang paling penting adalah persiapan dalam menghadapi arus balik 2024 yang diprediksi nanti akan terjadi mulai tanggal 11 April 2024.
Untuk jadwal kedatangan Menteri Perhubungan, sebenarnya kami mendapatkan informasi bahwa jadwalnya akan tiba di
Pelabuhan Merak dermaga eksekutif ini pada pukul 11.00 waktu Indonesia Barat.
Tapi sampai saat ini belum ada tanda-tanda kehadiran pihak terkait yang tentu ini tentu masih akan kami tunggu.
Dan poin-poin tadi tentu akan kami tanyakan untuk bisa menjadikan kenyamanan bagi bersama, pengetahuan bagi publik, utamanya bagi mereka yang ingin melakukan perjalanan mudik lewat jalur Merak untuk menuju ke Pelabuhan Bakauheni, Lampung.
Terima kasih Valentina Sitorus yang melaporkan langsung dari Pelabuhan Merak Cilegon, Banten.
Kepadatan masih terjadi, bahkan ini meningkat dua kali lipat.
Menuju proses check-in dan sebelumnya juga ada Gracia Adur yang melaporkan langsung dari Tol Layang MBZ.
Terima kasih rekan-rekan, selamat melanjutkan aktivitas.